Irman Gusman resmi diberhentikan dari kursi Ketua DPD Republik Indonesia.
Ya, Irman diberhentikan setelah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus praktik suap dalam pengurusan impor gula.
Ketua DPD RI Irman Gusman digiring dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK pada Sabtu dini hari 17 September 2016.
Irman diciduk bersama tiga orang lainnya yang diduga terlibat dalam praktik suap dalam pengurusan impor gula.
Dalam operasi tangkap tangan tersebut, KPK juga menyita uang senilai 100 juta rupiah sebagai barang bukti.
Uang tersebut diduga menjadi upah rekomendasi agar CV Semesta Berjaya memiliki hak tambahan kuota distribusi impor gula.
Pemberian kepada IG diduga terkait dengan pengurusan kuota gula impor.
Yang diberikan oleh Bulog kepada CVSB di tahun 2016 untuk Provinsi Sumatera Barat.
Terkait penangkapan Ketua DPD Irman Gusman ini, Presiden Joko Widodo menegaskan akan menghormati proses hukum yang berjalan.
Kita semuanya, saya menghormati proses hukum yang sedang di KPK terhadap siapa pun.
KPK dalam menangani kewenangannya, itu catatan yang baik ini sekali lagi, stop korupsi.
Badan Kehormatan Dewan Perwakilan Daerah menggelar rapat paripurna luar biasa pada 5 Oktober 2016.
Dengan agenda menindaklanjuti keputusan Badan Kehormatan DPD tentang pemberhentian Irman Gusman.
Dalam rapat ini, Irman Gusman diberhentikan secara resmi dari jabatannya sebagai Ketua DPD RI.
Dengan ketentuan tatib pasal 117 itu ditetapkan dalam sidang paripurna.
Alhamdulillah tadi sudah ditetapkan.
Sehingga status Pak Irman sudah diberhentikan secara kelembagaan, bukan lagi secara BK.
Seperti diatur dalam tata tertib DPD, pimpinan DPD bisa diberhentikan apabila sudah ditetapkan sebagai tersangka dalam perkara pidana.
Rencananya rapat panitia musyawarah DPD akan dilanjutkan Kamis 6 Oktober 2016.
Suci Bancin, CNN Indonesia.